Pemerintah Indonesia secara resmi telah meluncurkan program Kartu Prakerja pada bulan Maret 2020.
Awalnya program ini dirancang untuk menambah keterampilan calon tenaga kerja.
Para korban PHK dan mereka yang ingin mencari pekerjaan baru.
Program ini menargetkan kuota sebanyak 2 juta orang.
Serta menggunakan metode pelatihan dan tatap muka.
Namun pandemi COVID-19 merubah konsep awal tersebut.
Salah satu bentuk penyesuaian yang dilakukan adalah mengubah bentuk pelatihan menjadi online.
Di mana materinya disediakan oleh beberapa perusahaan rintisan.
Jumlah peserta yang disasar pun meningkat menjadi 5,6 juta orang.
Akibatnya, total dana yang dibutuhkan meningkat pula menjadi 20 triliun rupiah.
Di sinilah masalah pada kartu prakerja bermunculan.
Banyak yang berpendapat materi online tersebut tidak tepat sasaran.
Salah satunya datang dari Andri Wekusuma, inisiator situs prakerja.org.
Bagi kami, pelatihan yang berbasis edukasi tersebut adalah berbeda dengan penjualan video konten pelatihan.
Jadi jangan digeser tuh dari pelatihan yang sangat baik berbasis edukasi.
Kemudian digeser dengan jualan konten pelatihan.
Karena sangat berbeda.
Ketika kita bicara masalah misalnya sebuah pelatihan yang mengajarkan.
Bagaimana kita dapat berbisnis atau berusaha menjual kue kering misalnya.
Sangat berbeda dengan nilainya kalau kita memberikan video latihan cara membuat kue kering.
Karena kalau pelatihan berusaha membuat kue kering,
Itu di sana ada pelatihan, kita mengajari.
Bukan saya pelatihan cara membuat kue.
Tapi juga bagaimana mengatur modalnya.
Bagaimana mengatur SDM.
How to promote.
Barangnya nanti.
Bagaimana mempromosikan barangnya, marketingnya.
Melihat banyaknya masalah pada program prakerja,
Andri bersama dengan 25 orang kolega mengembangkan sebuah situs yang mirip dengan situs prakerja resmi.
Materi situs ini mirip dengan situs prakerja resmi.
Yaitu menawarkan pelatihan online.
Bedanya, Andri mengklaim materi yang ada di situs ini.
Lebih pas dengan kondisi saat ini.
Dan setiap peserta yang mendaftar.
Tidak dipungut biaya apa pun.
Hari ini saya coba untuk masuk ke prakerja.go.id.
ID dan ternyata sistemnya tidak bekerja dengan baik.
Kenapa sistem tidak bekerja dengan baik?
Karena pada saat saya mendaftar,
Saya mencantumkan email.
Dan saya harus menunggu konfirmasi.
Yang terkirim by email saya.
Untuk melanjutkan proses selanjutnya dari pendaftaran tersebut.
Dan konfirmasi by email tersebut tidak pernah terkirim.
Saya coba untuk mengulanginya lagi beberapa kali.
Dan email konfirmasi tersebut masih tidak terkirim juga.
Sampai saya berpikir.
Sistemnya nggak bekerja nih.
Ya udah, jadi saya harus pindah.
Dan di sana saya tidak butuh untuk mendaftar.
Saya bisa langsung akses beberapa informasi yang saya butuhkan.
Dan sangat mudah.
Menurut Andri, dirinya tidak menemukan masalah operasional.
Karena banyak kreator konten yang memberikan materi secara cuma-cuma.
Dalam waktu 3 hari sejak diluncurkan,
Telah dikunjungi oleh 22.000 pengguna.
Meski demikian, Andri tidak ingin dianggap bersaing dengan pemerintah.
Dia hanya ingin memberikan kritik.
Bahwa membuat program pelatihan online.
Tidak perlu menghabiskan banyak anggaran.
Danang Wisanggeni, Himawan Amri, CNN Indonesia.